Presiden Joko Widodo bertemu dengan panitia seleksi calon pimpinan KPK atau Pansel KPK Senin pagi.
Sementara itu pendaftaran untuk seleksi calon pimpinan KPK sendiri dibuka mulai hari ini hingga 4 Juli 2019 mendatang.
Pansel calon pimpinan KPK membeberkan sejumlah persyaratan dan proses seleksi.
Selain seleksi administrasi, calon pemimpin KPK akan melewati uji kompetensi dan wawancara.
Pansel juga mengharapkan bantuan dari institusi media untuk memberi masukan dan melakukan penelusuran calon pemimpin KPK. Kemudian yang paling penting juga Presiden meminta kepada kami.
pansel juga mengharapkan bantuan dari institusi media untuk memberi masukan dan melakukan penelusuran calon pemimpin kpk